Oh, ini rumahnya.
Gawat ketahuan gua.
Nggak ada apa-apa.
Emang, gue udah ngeliat.
Mulus banget ya tuh.
Alisnya aja kayak jembatan Suramadu.
Cewek itu cakep banget.
Imut banget ya pokoknya deh.
Si Samuel mah kebiasaan emang.
Semua dibilang cakep sama dia.
Nih, kambing dikasih bedak.
Dikasih legging macan juga dibilang cakep sama dia.
Jadi besok ini gue pengen nembak cewek.
Dan gue berhasil tau nggak?
Nah, jadi gini.
Gue pengen tulis surat itu.
Satu sekolah ini kan juga udah tahu.
Udah gombal banget deh.
Gue pengen ada kata-kata lo di puisi gue.
Gue kasih lu gratis makan.
Nasi rames doang.
Enakan dikit dong.
Asal gue dapet. Deal? Deal. Nah,
Itu tuh, itu dia tuh.
Di perpus. Yaudah, kita ke kantin.
Aja yuk. Ayo. Cakep kan?
Nih, DP dulu.
Biar semangat.
Tulis puisinya.
Ya nggak?
Oke.
Aku.
Astagfirullah.
Kata orang di utara, mawar itu indah. Aku diam.
Kata orang di selatan, krisantium lebih indah. Aku diam.
Kata orang di timur, melati paling indah. Aku diam.
Orang di utara, selatan, dan timur diam. Aku bilang,
Beres pesanannya Samuel. Nah, cie. Cie, cie, cie, ulang.
Lihat aja suratnya.
Iya, Samuel. Anak kelas 11 IPS 1 itu loh, yang kemarin menang lomba balap motor.
Romantis banget sih dapet bunga.
gede tuh yang berubah
gini newman kalian takiyorum
kita satu hablar
berkata strongest bang
emang dengan oke
cium tiara ini sedang di piratis
nggak stepeme at vlogit
ada juga dime lagu tanda magis ya itu tuh
Kata orang di utara, mawar itu indah. Aku diam.
Kata orang di selatan,
Krisantium lebih indah.
Kata orang di timur,
Melati paling indah.
Orang di utara.
Selatan, dan timur diam.
Wulandari yang terindah.
Sama Wulandari?
Penghinaan besar nih.
Berarti tuh cewek gak suka sama lo.
Puisinya Roman yang tingkat tinggi aja nggak mempan.
Ya nggak? Pasti ditolak lah.
Itu ngaca.
Dibayar berapa buat puisi picisannya?
Kok ribet sih?

kelas kita tanting poli
Pukul gitu aja gak bisa.
Harus pakai bola-bola cinta dong.
Biarin aja sih.
Cewek sok kecakapan kayak gitu aja.
Lah kok gitu sih?
Main, main, main, ah, main, ah. Main, main, main.